Tersambung melalui sambungan telepon Siti Manggar Fatani, produser lapangan CNN Indonesia di sekitar kawasan Gelora Bung Karno, Jakarta.
Manggar, selamat sore.
Manggar, saya ingin mengetahui kondisi terkini di sana.
Bagaimana situasi dari para pengunjung yang akan menyaksikan closing ceremony Asian Games 2018 di sana?
Ya, selamat sore Ferdi.
Di kawasan Senayan, khususnya di Jalan Sudirman, di tempat saya berada saat ini.
Hujan deras memang sudah terjadi selama kurang lebih 1 jam.
Dan ini terlihat dari pantauan saya di Jalan Sudirman.
Mulai terlihat genangan air yang tentunya semakin menghambat laju lalu lintas.
Dan dari dampak rekayasa lalu lintas saat penyelenggaraan closing ceremony Asian Games yang berlangsung malam ini,
Bisa dilihat di gambar di layar yang saat ini berada.
Ini tepatnya di Jalan Sudirman dari arah Blok M menuju Jembatan Semanggi.
Ini sangat padat, kepadatan bahkan sudah terjadi sejak siang hari.
Di mana sejumlah ruas jalan.
Sekitar GBK memang sudah ditutup sejak pukul 9 pagi.
Dari Jalan Sudirman ini mulai dari Patung Pemuda Pembangunan atau Bundaran Sudirman.
Jalan sudah padat karena kendaraan tidak bisa masuk ke Jalan Asia Afrika.
Tepatnya di depan Mall Senayan City, jalan ditutup untuk umum.
Dan kemudian jalan pintu 1 Senayan di sebelah FX juga ditutup.
Lalu penutupan juga terjadi di Jalan Gerbang Pemuda.
Tepatnya di tikungan JCC dari arah Gatot Subroto.
Jadi jika Anda hendak menuju ke daerah di sekitar Senayan,
Tapi tidak atau menuju ke arah GBK untuk menyaksikan closing ceremony Asian Games nanti malam.
Lebih baik disarankan untuk menggunakan kendaraan umum seperti bus Transjakarta.
Lalu melanjutkan dengan berjalan kaki.
Karena memang saya lihat antusiasme penonton memang sangat tinggi.
Terlihat dari terjualnya sebanyak 41 ribu tiket penonton closing ceremony Asian Games.
Selain itu juga Asian Festival yang diadakan di kawasan Gelora Bung Karno juga masih berlangsung.
Hingga dari pukul 8 pagi.
Dan gerbang ditutup hingga pukul 6 sore ini, ada sekitar 75 ribu tiket yang dijual.
Dan kemungkinan pada saat closing Asian Games nanti berlangsung.
Ada sekitar 30.000 penonton Asian Festival.
Jadi total ada sekitar 100.000 orang diperkirakan yang akan memenuhi kawasan Gelora Bung Karno.
Dan untuk itu memang pastinya kepadatan dan juga kemacetan tidak dapat dihindari.
Dan belum lagi diperkirakan memang ada sekitar.
Ada banyak lokasi di Senayan.
Ini yang menjadi tujuan tidak hanya Gelora Bung Karno sendiri.
Jadi ada total 9.000 personel gabungan TNI dan juga Polri yang berjaga di 4 ring pengamanan closing ceremony Asian Games.
Karena memang banyak tamu VVIP yang menghadiri event ini, Ferdi.
Manggar, apakah ada antisipasi dari penyelenggara bagi khususnya penonton yang akan ikut dalam closing ceremony ini?
Mungkin bisa jadi disediakan shuttle bus atau.

Apa pun itu bentuknya agar akses ini bisa lebih lancar untuk menuju ke venue utama?
Ya, memang dari pantauan kami tadi.
Dari ada beberapa kantong-kantong parkir yang disediakan.
Tepatnya seperti di Mall Senayan City, lalu ada juga di parkiran Kemendikbud dan juga Panin Bank.
Dan ada shuttle bus yang disiapkan dari Jalan Asia Afrika.
Karena memang jalan ini steril, hanya boleh dilewati oleh kendaraan-kendaraan yang berstiker Asian Games.
Jadi ada shuttle bus yang mengantarkan penonton dari kantong-kantong parkir tersebut ke

Lebih banyak dari pantauan kami penonton yang lebih memilih atau memanfaatkan untuk berjalan kaki di sepanjang Jalan Senayan ini.
Karena memang tadi sebelum hujan mulai turun, ini masih sangat kondusif dan cuaca juga cukup cerah.
Namun semenjak hujan turun sekitar pukul 4 tadi.
Memang banyak yang lebih memilih untuk masuk ke dalam gedung-gedung untuk meneduh sejenak.
Lalu sekarang ketika jalan atau hujan sudah mulai reda, baru akan melanjutkan perjalanan.

Baik, terima kasih Siti Manggar Fatani, produser lapangan CNN Indonesia.